Apalagi dengan iming-iming tertentu.
Sehingga pengurusan selanjutnya.
Kemenag Kota Cilegon.
Dukungan masyarakat kita sudah dapat.
kita tidak bisa
Tidak kita dapatkan.